Mas Wisnu gimana nih, Mas? Mas Iksan.
Sudah 2 jam ini nggak sadar-sadar juga. Kamu tenang.
Aja, Utari. Kalau dalam waktu setengah
Sadar juga. Kita bawa dia ke rumah sakit. Iya, Mas.

Melakukannya, saya bisa menganggap diri saya sudah membunuh anak saya sendiri, Mas. Sekarang
Kalau Mas jadi saya, apa yang akan Mas lakukan? Mas pengen
Amira itu meninggal karena nggak bisa tertolong lagi, Mas.
Atau sekarang kita bisa melihat Amira, Mas. Walaupun di rumah Prabu Wijaya, tapi kita bisa melihat dia kalau dia itu menangis, kalau dia tertawa, kalau dia itu bahagia, Mas. Mana, mana, Mas, mana? Diam! Diam! Kenapa harus Prabu Wijaya? Aku nggak akan biarin anak aku tinggal di
Rumah penjahat itu. Sekarang aku akan bawa pulang dengan cara.

Tadi terbentuk.
Bapak ini kenapa sih, Pak? Bapak tuh seolah-olah nggak pengen kalau saya tuh ketemu sama ibu saya sendiri.
Bukan begitu, Amira.
Tiba-tiba mendadak gak enak badan.
Lebih baik kita pulang ke rumah saya dulu ya.
Besok saya antar ya.
Kalau memang Bapak nggak pengen misahin saya sama ibu saya.
Berarti sekarang juga Bapak izinin saya buat ketemu sama dia, Pak.
Bapak kalau pengen pulang ya pulang aja sendiri, saya nggak apa-apa kok.
Kamu keras kepala sekali sih.
Saya bilang kita pulang dulu ke rumah saya.
pak pak tuh
Pak, tolong Pak, cepat ke situ, Pak.
Saya nggak berhasil mencegah Amira.
Saya harus segera susul Amira ke sana.
Mas Iksan sudah 2 jam ini nggak sadar-sadar juga.
Kamu tenang aja, Utari.
Kalau dalam waktu setengah jam.
Iksan gak sadar juga.
Kita bawa dia ke rumah sakit.
Ibu, ini Amira, Bu.
Ibu, ini Amira.
amira kangen banget sama ibu

Mira pengen balik lagi.
Ibu. Ibu.
Mas, Amira. Bu, Ibu ini Amira. Amira kangen banget sama Ibu.
Amira, sudah Amira.
Mungkin ibu kamu belum sampai ke sini.
Saya yakin banget ibu saya pasti udah di sini, Pak.
Bapak ingat kan?
Yang ditumpangi ibu saya 3 jam lebih cepat dari bus kita, Pak.
Tasya udah sekarang udah di rumah, Pak.
Ibu buka pintunya, Bu, ini Amira.
Amira, Amira, sudah, sudah.
kamu jangan teriak teriak ya pak
Gak enak sama warga di sini.
Kita kembali lagi, bagaimana?
Pak, mungkin aja ibu saya masih tidur.
Dia pasti udah di dalam, Pak. Saya yakin banget.
Makanya sekarang saya pengen bangunin ibu saya.
Ibu, ibu bangun, Bu. Ini Amira, Bu.
Amira, dengar saya. Kalau ibu kamu itu masih
Amira. Mas, itu Amira sama Prabu Wijaya, Mas.
Sekarang saatnya mengambil Amira.
Kembali dari tangan Prabu.
Sekarang saatnya menggagalkan Prabu merawat anaknya sendiri.
Ayo cepat keluar.
Ambil Amira dari tangan si Prabu.
Ini kesempatan kamu.
Jalannya cuma satu.
Sebelum darah itu menggumpal dan semakin banyak.
Kita harus segera melakukan operasi.
Saya mohon bantu saya.
Anak saya bisa dioperasi. Enggak, Mas. Aku tidak akan.
Kamu menunggunya di rumah saya.
Kamu bisa tidur dulu, istirahat dulu, mandi.
Percuma saja dari tadi kamu teriak.
Tapi buktinya sampai sekarang nggak ada satupun orang yang buka pintunya.
Ya, nanti kita kembali lagi.
Pak, saya nggak mau nunggu lagi, Pak.
Saya mau ketemu sama ibu saya sekarang juga.
Ibu dengar Amira.
Bu, ini Amira.
Kamu bilang nggak mau.
Ambil Amira sebelum Amira dibawa pergi sama Prabu.
Tolong suruh Amira pergi, Mas.
Suruh dia kembali lagi ke rumah Prabu Wijaya, Mas.
Kenapa kamu suruh aku supaya Amira pergi dari sini?
Apa kamu nggak dengar?
Dia nggak mau sama Prabu Wijaya.
Dia mau tinggal di sini sama kamu.
Utari kenapa suruh aku supaya Amira pergi dari sini?
Aku itu udah janji sama Prabu Wijaya.
Kalau aku mengingkari janji itu, Mas, dia pasti menghina aku, Mas.
Dia pasti membuat aku menderita.
Aku nggak mau lagi, Mas.
Mas kan tahu.
Prabu Wijaya itu orangnya jahat, Mas.
Kalau aku mengingkari janji itu.
Pasti dia melakukan hal yang buruk pada Amira, Mas.
Jadi saya mohon.
Tolong, Mas, tolong suruh Amira pergi ya, Mas.
Kita pulang dulu.
Om, ibu di dalam kan, Om?
Amira pengen banget ketemu sama ibu, Om.
Ibu kamu nggak ada di dalam.
Om, Ibu di dalam kan, Om?
Amira pengen banget ketemu sama ibu, Om.
ibu kamu tidak ada di dalam
Kan kamu udah tahu.
Ibu kamu itu disuruh pergi sama orang ini.
Ngapain ke sini?
Ibu kamu nggak ada di sini.